Halo, nama saya Vidya Rafika, umur saya 18 tahun. Saya adalah atlet menembak nasional Indonesia.
Kalau dinembak nggak kelihatan menariknya, tapi untuk diri sendiri itu fokus, terus juga melatih mental.
Melatih emosional, terus disiplin. Fokusnya di nembak itu seperti catur.
Kalau catur itu kan menggunakan pikiran, harus taktik. Kalau dinembak, fokusnya itu satu titik sasaran.
Jadi walaupun bosen ya ngelihatnya satu titik itu terus, tapi.
Rasa penasaran itu terus muncul. Kok saya tidak bisa mendapatkan satu titik ini ya?
Penasaran terus muncul. Itu yang bikin menarik banget.
Dulu waktu saya masih kecil, mama saya ngajakin saya ke sini.
Lapangan Tembak Senayan. Setelah itu mama saya dulu aktif sebagai atlet menembak.
Ngelihat mama saya tanding, terus ikut final juga, dan juga mama.
Saya selalu latihan di sini dan saya selalu diajak ke sini. Sampai akhirnya.
Mama saya ngebentuk saya, terus ngajak saya untuk jadi atlet juga.
seneng banget kayak wow
Seneng banget kayak wow, aku bisa lolos Olimpiade, seperti ya keren aja gitu. Orang-orang.
Tapi dengan saya berjuang selama latihan dan hasilnya seperti latihan saya, itu keren banget.

Ya SEA Games ini dan Doha juga.
Karena yang pertama Doha pasti saya udah dapet kualifikasi Olimpiade.
Orang lain belum dapat.
Saya mesti berjuang lagi.
Dan juga saya baru tahu kalau saya ini mencetak sejarah.
Saya umur 18 dan saya baru lolos Olimpiade.
Itu keren banget sih gitu.
Dan juga saya juga juara di SEA Games.
Itu menentukan bahwa saya ini sekarang berada di atas.
Karena ketika orang di atas, orang akan lupa dengan siapa dia.